Iya, Pak. Jadi ada segerombolan orang yang naik ke bis.
Dia masuk ke dalam, tiba-tiba.
Mereka mau mencuri dan salah satu dari mereka namanya Pak Anas.
Bapak bisa segera menangkap orang yang bernama Anas itu.
Karena orang itu sangat berbahaya, Pak.
Udah beberapa kali dia ngelakuin kejahatan.
Dan kita juga nggak tahu di mana.
Kamu mau bongkar penyamaran saya depan Aida.
Supaya dia semakin benci sama saya begitu.
Kamu bongkar semuanya.
Kenapa tadi aku deg-degan?
Waktu dokter Panji nangkep aku pas aku mau jatuh.
Rasanya aku pengen banget terus deket sama dokter Panji.
Dokter simpan barang-barang ini.
Kalau dokter nggak mau sampai Aida tahu.
Kalau dia sampai tahu,
Dia akan semakin sakit hati.
Saya semakin kecewa sama dokter.
Karena dokter terus membohongi dia.
Ini semua aku lakuin demi kamu, Aida.

Bisa ngeliat kamu sedih lagi.
Aku tahu kamu begitu mencintai Dokter Panji.
Aku akan bantu kamu untuk deketin kamu sama dokter Panji lagi.
Meski aku harus menahan sakit hati dan kesedihan aku.
Kok kelihatannya pada serius banget sih ngomongnya?
Ini kita lagi ngobrolin masalah baja ketembak tadi.
Sekalian aku juga mau ngucapin terima kasih sama dia karena udah nyelamatin.
sekarang aku mau nungguin dia
Aku
Iya.
Aku juga mau ngucapin makasih karena.
Kalau kamu nggak nolongin aku tadi kan bisa-bisa aku yang ketembak.
Udah jadi kewajiban gue.
Sebagai laki-laki sejati, melindungi makhluk lemah.
Perempuan kayak lo.
Gini, sebagai tanda.
Terima kasih aku akan ngerawat kamu sampai kamu sembuh.
Dimulai dari ngasih obat buat kamu.
Kamu minum ya, aku udah cuci tangan kok tadi di kamar mandi.
Bisa kami bicara sebentar dengan Saudari Aida?
Kami perlu kesaksian Saudara Aida atas kejadian pembajakan bis tadi pagi.
Kalau begitu kita bicara di
Aku tinggal.
Sekali lagi terima kasih ya.
Karena kamu nggak membongkar penyamaran saya depan Aida.
Tapi kalau boleh tahu, San.
Saya ngelakuin bukan buat dokter kok.
Saya lakuin semua ini demi Aida.
Sampai kapan dokter mau menyamar seperti ini, dok?
Kalau dokter mau mendekati Aida lagi.
Bukan dengan cara seperti ini.
Lakuin dengan cara jantan dong.
Iya Pak, jadi ada segerombolan orang yang naik ke bis.
Dia masuk ke dalam, tiba-tiba.
Mereka mau mencuri dan salah satu dari mereka namanya Pak.

Bapak bisa segera menangkap orang yang bernama Anas itu.
karena orang itu sangat berbahaya pak
Udah beberapa kali dia ngelakuin kejahatan.
Dan kita juga nggak tahu di mana tempat persembunyian mereka.
Atas informasi kalian.
Kami akan berusaha keras untuk menangkap dia dan gerombolannya.
Makasih banyak ya, Pak.
Kalau begitu kami akan kabari setelah kami berhasil menangkap dia.
Aku balik lagi ke kantor ya.
Aku mau bilang makasih sama kamu karena.
Kalau nggak ada kamu tadi pasti panas.
Makasih ya, San. Iya, sama-sama.
Kamu masuk lagi ke dalam.
Rawat Baja yang baik ya.
Dia kan orang yang berarti buat kamu.
Berarti buat aku.
Iya, dia kan.
Dia kan juga udah.
Udah nyelamatin nyawa kamu.
Buat ngerawat dia.
Iyalah, pasti aku jagain Bajak.
Perasaan saya kok jadi gak enak begini.
Jangan-jangan dia mati nih.
Buat apa saya ngurusin dia?
Dia mau mati kayak atau enggak, bukan urusan saya lagi.
Salahnya dia kenapa dia menghalang-halangi saya?
Tapi kenapa? Nggak tahu ini.
Perasaan saya ini semakin saja tidak enak.
Pak Ridwan?
Bapak kok kayaknya capek banget.
Dan tumben-tumbennya Bapak datang telat.
Tadi pagi mobil saya mogok di tengah jalan.
Terus saya naik bis.
Tapi ternyata setelah itu bis saya dibajak sama orang jahat.
Tapi Bapak nggak apa-apa kan?
Sebenarnya saya hampir disakiti sama salah satu penjahat itu.
Tapi saya berhasil diselamatkan oleh Aida.
Dia begitu nekat membantu saya.
Padahal itu bisa membahayakan jiwanya loh.
Bapak jangan mau kemakan sama perbuatannya Aida.
Dia itu awalnya aja baik, Pak.
Tapi sebenarnya dia tuh pasti ada maunya.
Dia itu pembohong, Pak.
Sama kayak waktu itu dia bohongin Om.
Ma.

sama kaya waktu itu dia bohongin oma
Oma.

Apalagi waktu itu saya.